Pemerintah akan sesegera mungkin mencari nama untuk mengisi posisi Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Yang saat ini dijabat oleh Jenderal Luhut Binsar Panjaitan.
Namun Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyatakan bahwa saat ini Presiden belum menentukan.
Apakah posisi menteri yang tergolong strategis ini akan kembali diisi dari kalangan profesional?
Atau dari kalangan partai politik.
Tentunya ini tidak akan terlalu lama, karena bagaimanapun SDM ini adalah kementerian yang sangat strategis.
Diperlukan seseorang yang segera in charge.
Nah, sekarang ini tentunya Presiden sedang mendengarkan, mencari dengan seksama.
Beberapa orang yang mungkin bisa ditugaskan beliau di tempat itu.
Sampai hari ini tidak ada usulan nama siapa pun yang dispekulasikan dari partai politik, tidak ada.
Untuk mengetahui perkembangan terkininya, kami sudah tersambung dengan koresponden CNN Indonesia,
Eka Rizky di Istana Kepresidenan.
Edo, apakah dari suara burung atau suara angin yang terdengar di Istana Kepresidenan?
Sudah ada kisi-kisi atau tanda-tanda siapa orang yang akan dicalonkan atau dipilih Presiden Jokowi.
Untuk menduduki jabatan Menteri SDM yang baru.
Siapa, kapan, dan mungkin dari mana?
Ya Budi, pertanyaan terkait dengan siapa yang akan mengisi posisi Menteri ESDM definitif.
Dicopot secara terhormat dari jabatannya beberapa waktu lalu.
Itu sempat dilontarkan kepada wartawan ke Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Sejauh ini baik Menko Maritim maupun Sekretaris Kabinet yang juga sudah sempat kami konfirmasi.
Terkait dengan perkembangan hal ini.
Belum memberikan keterangan.
Ataupun mereka semua juga belum mendapatkan informasi terbaru terkait nama-nama.
Yang rencananya akan mengisi posisi Menteri SDM.

Dari presiden secara langsung.
Seperti kita ketahui, penunjukan menteri baru SDM yang secara definitif ini memang merupakan
Hak prerogatif presiden, hanya saja pihak istana.
Tadi juga kami sempat mengkonfirmasi ke staf khusus bidang komunikasi Presidenan Johan Budi.
Terkait dengan siapa yang akan mengisi menteri baru ini.
Apakah sudah ada kabar baru?
Ternyata memang belum juga didapatkan kabar terupdate terkait dengan nama-nama yang rencananya.
Akan mengisi posisi Menteri SDM ini.
Namun demikian Budi,
Memang sudah sempat beredar kabar terkait dengan siapa yang akan mengisi posisi Menteri SDM.
Seperti kita mengetahui beberapa jam, katakan seperti itu, sebelum Archandra Thar dicopot secara terhormat.
Dari jabatannya ada Ketua Umum Partai Golkar yang menyambangi istana pada saat malam itu.
Hal ini memang sempat mencuat kabar mengindikasikan bahwasannya posisi Menteri SDM nantinya.
Kuat kabarnya akan diisi oleh orang dari Partai Golkar.
Seperti kita ketahui, salah satu kader Partai Golkar yang duduk sebagai Wakil Ketua Komisi 7.
Memang digadang-gadang akan mengisi posisi tersebut.
Namun ternyata saat dikonfirmasi melalui sekretaris kabinet, Presiden juga belum memberikan kepastian.
Apakah Menteri SDM definitif ini nantinya akan diisi dari kalangan partai politik ataupun kalangan profesional.
Namun melihat statement dari semua pihak, baik Luhut selaku Menko Maritim dan Seska Pramono Anung.
Menganggap bahwasannya Menteri SDM ini merupakan posisi yang sangat strategis dan harus diisi dengan orang-orang yang tepat.
Artinya memang Presiden saat ini tengah memikirkan secara masak dan mempertimbangkan siapa sebenarnya orang yang pantas mengisi posisi tersebut.
Seperti kita ketahui bagaimana pengelolaan sumber daya mineral saat ini juga menjadi salah satu fokus utama kinerja Kabinet Kerja Jokowi.
Untuk memperbaiki bagaimana sebenarnya proses pengelolaan dan juga pengelolaan dan pemanfaatan dari sumber daya energi dan mineral di Indonesia.
Tadi Anda sudah mengatakan bahwa pihak istana sendiri menganggap
Kementerian SDM sebagai lembaga yang sangat strategis.
Jadi sangat penting untuk diisi secepatnya oleh orang baru.
Apakah dengan sangat strategisnya Kementerian ESDM ini membuat istana sendiri memerintahkan?
Atau membuat istana memerintahkan kepada Luhut Panjaitan sebagai pelaksana tugas Menteri SDM.
Untuk tidak membuat keputusan keputusan strategis dalam rangka waktu atau jangka waktu yang masih kosong ini?
Edo, apakah ada keputusan, ada perintah seperti itu dari istana?
Budi, Luhut sendiri sejauh ini hanya melakukan koordinasi-koordinasi yang sifatnya secara umum dengan Archandra Thar.
Tidak menutup kemungkinan memang sudah dilakukan juga koordinasi yang sifatnya secara khusus antara Luhut dengan Archandra Thar.
Yang sesaat setelah Luhut mengambil jabatannya selaku pelaksana tugas.
Sementara sejauh ini Luhut Binsar Panjaitan sendiri belum memberikan statement terkait apakah beliau.
Dirinya akan melakukan atau mengambil langkah-langkah dan keputusan yang sifatnya cukup strategis terkait dengan bidang sumber daya energi dan mineral ini.
Hanya saja memang melalui sekretaris kabinet kemarin Pramono Anung juga mengkonfirmasi.
Presiden tidak akan mengambil waktu yang cukup lama untuk mencari pengganti atau Menteri SDM definitif.
Artinya dalam waktu kurang lebih satu atau paling lama mungkin 2 minggu ke depan,
Kita akan mengetahui siapa yang akan mengisi posisi Menteri ESDM.
Posisi yang dinyatakan sebagai strategis inilah yang menjadi acuan bagaimana pemerintah sejauh ini melalui presiden tentunya.
Melihat posisi penunjukan Menteri SDM definitif ini tidak boleh memakan waktu yang cukup lama.
Dan dalam waktu dekat Pramono Anung juga menyatakan bahwa Presiden akan segera mengumumkan siapa Menteri ESDM definitif ini. Budi.
Terima kasih Edo Ekariski yang melaporkan langsung dari Istana Kepresidenan Jakarta.